Bening, tunggu Bunda.
Bening, jangan gitu, Nak.
Nak, tunggu Bunda, nak.
Nah, jangan gitu.
Nak, tolong dengerin Bunda.
Banget ya.
Gambar apa sih, Nak?
Belum selesai-selesai dari tadi.
Dikit lagi selesai kok, Bun.
Penasaran nih nenek pengen lihat.
Sama, Bunda juga loh.
Ini mau lihat hasilnya kayak apa sih?
Banget itu.
Ini gambarnya ada aku.
Abis itu Bunda, abis itu ada gunung.
Habis itu rumah kita.
Hebat Nenek lihat ya.
Mending nanti pas udah gede.
Bening mau bahagiain nenek.
Bening mau bangun rumah yang gede.
Banget buat kita.
Nenek coba sehat ya, biar bisa jalan-jalan sama Bening lagi.

Kenapa kedua orang yang aku sayangi?
Harus menderita sakit seperti itu ya Allah.
Aduh, aku mimisan lagi.
Tapi aku tetap harus ambil jambu itu buat nenek.
Tolong ambilkan dompet ibu ya.
Ini kamu pegang aja ya.
Di dalam dompet itu.
Ada uang tabungan ibu.
Buat bekal kamu ke Jakarta.
Ibu ingin secepatnya kamu cari Nesa.
Butuh donor sumsum tulang belakang secepatnya.
Dia harus sembuh.
Dan di dalam amplop itu.
Ada alamatnya.
Yang pernah dia kirim terakhir 5 tahun yang lalu.
Ayah kan gak mungkin pergi ninggalin ibu.
Kamu gak usah khawatir.
Ada banyak tetangga yang bisa jagain ibu.
Ibu akan baik-baik aja.
Umur ibu itu kan sudah tua.
Punya sudah tidak banyak lagi.
Jangan bicara gitu.
Tapi kalau bening.
Dia masih punya banyak mimpi.
Dan masih punya masa depan.
Kamu harus segera bawa Bening ke Jakarta.
Karena hanya ibu kandungnya yang bisa menyelamatkan dia.

Mending denger Bunda dulu.
Dengerin Bunda, Nak.
Ayah kandung Bunda.
Siapa Ibu Bening?
Anak Bunda, kamu dengerin Bunda.
Bening! Bening! Bening!
Bening, tunggu Bunda.
Bening! Bening! Bening, jangan gitu, Nak. Bening! Nak! Nak, tunggu Bunda.
Tapi gak akan ada yang bisa berubah apa pun antara kamu sama Bunda.
Sayang Bunda untuk kamu tuh ngelebihin apa pun.
Lebih dari apa pun.
Dan walaupun kamu bukan anak kandung Bunda.
Tapi buat Bunda.
Kamu itu ya anak Bunda.
Ini anak Bunda.
Jadi kita udah mau berpisah.
Bunda gak mungkin mau kehilangan kamu.
Gak sampai kapan pun.
Bunda itu sayang sekali sama kamu.